Oh ya, kalau pertemuan itu baik-baik saja.
Ini kan menandakan bahwa proses berdemokrasi kita makin dewasa.
Pilihan bisa berbeda, koalisi bisa berbeda.
Tapi komunikasi, silaturahmi, tukar pikiran jalan terus.